Ternyata jadi lu yang nebalin paku di jalanan ya?
Kurang ajar. Oh, ini selama ini lu yang nebarin paku di jalanan. Waduh, gawat. Permisi, Pak.
Ya udah, Bapak silakan ke bagian administrasi untuk membayar uang mukanya sebesar 3.700.000.
Karena pasien sangat membutuhkan transfusi darah segera. Masih. Tapi Bu, Bu.
Ini uang buat nebus anak saya.
Bagaimana ini? Apa buat nolong ibu itu?
Berilah hambamu ini petunjuk.
Pak, Bapak kenapa, Pak?
Katanya Bapak mau nebus anak kita hari ini.
Bukan, bukan itu, Bu.
Bapak kena musibah.
Kenapa dengan
Anak kita, Pak. Anak kita nggak boleh ditebus sama pihak rumah sakit.
Kios Bapak ditabrak.
Mau nggak mau, Bapak bawa ke rumah sakit.
Dan uang yang buat tebus anak kita.
Buat bayar orang itu, Bu.
Bapak gimana sih, Pak?
Papa minta maaf.
Tapi ibu kangen, Pak, sama anak kita, Pak.
Kangen sekali, Pak.
Bukan hanya ibu.
Bapak juga kangen.
Bagaimana kalau besok kita nengok anak kita, Pak?
Bapak kan udah nggak kerja.
Aku juga udah gak sehatan.
Nanti kalau ada rezeki, kita ambil anak kita, Bu.
Kuatkanlah hati hambamu ini, ya Allah.
Kembalikanlah anak yang kami rindukan, ya Allah.
Berikanlah hambamu ini kekuatan lahir dan
Terima kasih, Suster.
Bapak dan Ibu tinggal membayar kekurangannya ke bagian administrasi.
Sebentar, Suster. Ini uang mukanya sudah dibayar. Siapa yang membayarnya?
Loh kok yang bayar kan saudaranya.
Suster, kami tidak punya saudara di Jakarta.
Dan saya merasa belum pernah membayar uang mukanya di sini.
Jadi siapa dong yang bayar?
Waktu Ibu Dinda dibawa ke sini, Bu Dinda diantar oleh seorang yang mengaku sebagai tukang tambal ban.
Iya, tukang tambal ban. Ia mengaku tinggal di Jalan Arsidi.
Kemungkinan besar dia yang membayar uang mukanya.
Ternyata usaha kita.
Untuk menghancurkan si Soleh.
Benar-benar berhasil dengan sukses, ya nggak?
Iya ya, gua gak nyangka lu, Man.
Padahal kan kita cuma ngarepin si Soleh digebukin sama orang.
Eh, sekarang kiosnya malah diseruduk mobil.
Bener-bener gila gak tuh?
Manang nian nasibmu.
Si Soleh orang Malang.
Itu sih udah pasti, Man.
Dia sekarang udah nggak bisa nebus anaknya.
Terus nggak bisa kerja karena kiosnya hancur.
Tapi tadi pagi saya ketemu sama dia, Bos.
Ah, yang bener lu.
Katanya mau ke rumah sakit.
Mau nebus anaknya tuh orang.

Rumah sakit itu mahal. Dari mana duitnya? Selamat siang. Ya. Assalamualaikum, Pak.
Di sini ada berapa ya Pak tukang tambal ban?
Emangnya kenapa, Pak?
Begini lho, Pak.
Saya beberapa hari kemarin pernah kecelakaan nabrak kios tambal ban.
Tapi saya lupa tempatnya di mana.
Maksud ibu apa?
Ya, saya ingin memberikan uang sebagai tanda terima kasih saya.
Sekalian menggantikan uang DP yang dibayarkan ke rumah sakit kemarin.
Oh, salah itu.
Sebenarnya saya udah ngelupain masalah itu.
Lagian, saya juga udah ngebenerin kok ya tempat tambal ban kita.
Jadi Bapak yang menolong istri saya?
Makasih, Pak ya.
Berarti uang ini adalah hak Bapak.
Tapi Pak Ama, sebelumnya saya mohon maaf nih. Iya.
Saya boleh lihat kwitansi dari rumah sakitnya?
Anu, Pak, ketinggalan di rumah.
aku mau lihat kuitansi
Saya heran, Pak, kenapa
Saya tahu.
Gara-gara si Soleh. Soalnya.
lupa tau gimana rumah sakit ini
Itu buktinya sekarang dia nggak buka kios, ya kan? Karena dia lagi di rumah sakit. Ajar. Bapak tahu di mana rumah
Lu kan yang namanya Soleh.
Dasar tukang tambal ban biadab lu ya.
Gara-gara perbuatan lu, istri gua hampir aja celaka.
Udah, jangan banyak alasan lo ya.
Lo kan yang nebarin paku di jalanan?
Sebentar, Pak. Saya bisa jelasin, Pak.
Apa sih yang mau lo jelasin?
Sekarang juga lu ikut gue ke kantor polisi.
Ada apa ini? Ini rumah sakit.
Mohon jangan ribut.
Sus, ini dia orangnya yang bikin saya sudah celaka, Sus.
Bapak ini kan yang waktu itu.
Nganterin ibu ini.
Suster ini apa-apaan sih?
Ini dia orangnya yang sudah bikin saya hampir mampus, Sus.
Dia yang nyebar paku di jalanan.
Sampai mobil saya oleng.
Kemudian nabrak, Sus.
Bukan, Bu. Saya ingat.
Waktu itu bapak ini yang mengantar ibu.
Benarkan Pak omongan saya?
Jadi, siapa yang menebar paku di jalanan?
Kalau boleh saya jujur.
Kebetulan bengkel saya dekat dengan Bang Kosim dan Bang Maman.
Beliaulah yang masang paku-paku di jalan.
Padahal saya sudah mengingatkan akan membahayakan orang.
Akhirnya kejadian seperti ini. Saya nggak tahu, Pak.
Jadi, Pak Kosim dan Pak Maman yang tadi kita temui.
Betul, Pak. Betul, Bu.
Pak Soleh, kami mohon maaf, Pak.
Kami sangat malu sekali.
Kami nggak tahu kalau Bapak yang.
Nggak apa-apa, Pak. Yang penting
Bapak tahu yang sebenarnya, juga ibu.
Ya sudah, bapak dan ibu kan bayinya belum ditebus.
Kami yang akan menebusnya.
Sungguh, Bu, Pak.
Pak.
Dan Pak Soleh. Iya, Pak. Kebetulan saya juga punya bengkel, tapi nggak ada yang ngurus. Mau kan Pak
Soleh ngurus bengkel saya. Maaf, Pak. Bukan saya menolak. Saya nggak punya pengalaman, Pak.
Soleh, saya nggak butuh keahlian dan kemampuan Pak Soleh. Saya hanya butuh kejujuran, Pak. Terima kasih banyak.
Terima kasih. Terima kasih, Bu. Anak kita, Bu.
Jadi lu yang nebarin paku di jalanan ya?
Ajar. Oh, jadi selama ini lu yang nebarin paku di jalanan. Waduh, gawat.
Awas lu ya sekali lagi nebar paku di jalanan gue bantai.
Ayo.
Gue peringatin lu ya, jangan sekali-kali buka bengkel di sini lagi.
Pergi lo dari sini.
Sebut namamu setiap aku sujud.
Bos, kenapa ya? Nasib kita kok jadi begini sekarang? Mana namanya udah nasib, Man. Mana penuh apa belum makan.
Lu perut aja yang dipikirin. Perut gua juga lapar. Gimana kira-kira kita nih? Masa depan kita. Masa depan gua.
Mungkin cerah, masa depan lo sudah pasti suram.